Iya, Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto mengingatkan semua pihak agar menjaga persatuan dan kesatuan.
Bukan hanya itu, ia menyatakan pihak yang ingin mengganggu persatuan dan kesatuan bangsa akan berhadapan langsung dengan TNI.
Dalam video yang diunggah di akun YouTube Puspen TNI berdurasi 1 menit 47 detik ini,
Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto bersama pejabat TNI lain meminta semua pihak untuk tidak membiarkan persatuan dan kesatuan hilang.
Akibat provokasi ataupun ambisi pihak tertentu.
Ia pun kembali mengingatkan prajurit TNI adalah alat utama pertahanan negara untuk melindungi bangsa Indonesia. Saudara-saudara sekalian, saya ingin menyampaikan kembali
Pentingnya untuk itu, jangan kita biarkan persatuan dan kesatuan bangsa itu hilang.
Atau dikaburkan oleh provokasi dan ambisi yang dibungkus dengan berbagai identitas.
Seluruh prajurit TNI adalah alat utama pertahanan negara untuk melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Ya, lalu ke mana arah dari pidato Panglima TNI?
Saya masih bersama Revolusi Riza Wapemred CNN Indonesia TV dan Anugrah Perkasa, redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Saya ke Mas Nugi. Mas Nugi, pidato Panglima TNI ini biasa atau tidak biasa sebetulnya?
Saya nggak tahu sebenarnya dia mau ngomong apa, Mbak, sebenarnya.
Tapi begini, itu kan momentumnya kan kemarin karena berbarengan dengan acara di Petamburan ya.
Jadi kita menunggu di CNN Indonesia, di redaksi sendiri menunggu ketika terjadi banyak kerumunan di satu acara Petamburan.
Apakah ada pihak pihak terkait, otoritas yang melakukan, apa namanya, memberikan sikap tertentu gitu.
Tapi ternyata dari pihak kepolisian tidak memberikan pernyataan yang tegas.
Dari Satgas itu tidak terlalu tegas.
Saya agak bingung tiga pihak ini memberikan pengumuman tapi apa yang mau dilakukan begitu.
Nah, saya malah mengkhawatirkan pernyataan TNI itu tentang berbagai identitas.
Sebenarnya bukan persoalan persatuan dan kesatuan, tapi persoalan politik identitas sekarang terjadi.
Ketika ada satu kelompok-kelompok tertentu yang diistimewakan.
Dan itu tidak bisa di.

Oleh pihak-pihak tertentu yang punya wewenang.
Maka akan terjadi kecemburuan sosial.
Konteksnya adalah kasus Petamburan.
Ada satu momen yang besar sekali mengundang kerumunan.
Dan itu tidak dilakukan apa ya, aksi yang langkah-langkah yang bisa tegas terkait dengan peristiwa itu.
Nah, saya malah menyoroti persoalan itu.
Adanya persoalan.
politik identitas.
Dan orang melihat bahwa ada persoalan ketidakpercayaan kembali kepada pemerintah.
Bahwa dia hanya bisa mengakomodasi kelompok tertentu.
Tapi justru mendiskriminasi kelompok yang lain.
Ini bagi saya, ya, itu bagi saya yang persoalan.
Ataukah juga TNI ingin menunjukkan bahwa
Ini TNI bisa turun langsung nih.
Kalau misalnya ada yang bermain-main dengan politik identitas.
Ya, yang menarik begini Mbak Eva, yang pertama yang harus kita lihat.
Panglima TNI ini muncul bukan didampingi oleh kepala staf.
Tapi yang mendampingi di belakang itu adalah komandan komandan pasukan tempurnya.
Nah, ini yang menarik gitu.
Panglima pasti sengaja gitu ya.
Panglima sengaja meminta kepada matra-matra, tiga matra di TNI itu.
Yang hadir adalah pasukan pasukan khususnya.
Bukan pasukan tempur biasa loh, pasukan tempur.
Ini adalah yang ada di belakangnya itu adalah para komandan dari pasukan khususnya.
Ada Pangkostrad yang ada di belakang itu.
Letjen Eko Margiono, kemudian ada Danjen Kopassus, gitu ya.
Ada Pak Hasan ya, dan Maijen Hasan. Kemudian ada Komandan Korps Marinir.
Dan kemudian ada Komandan Korps Pasukan Khas TNI AU.
Nah, ini menarik gitu.
Kenapa yang mendampingi Panglima TNI?
TNI bukan kepala staf, tapi adalah para pasukan.
Komandan pasukan, iya pasukan-pasukan elit di tubuh TNI.
Artinya jelas message yang ingin disampaikan oleh Panglima itu jelas.
Bahwa siapa pun yang mengganggu persatuan dan kesatuan negara ini.
Akan berhadapan dengan pasukan-pasukan elit TNI ini.
Ya, ini kan itu kan pasukan-pasukan elit ini loh, bukan yang secara.
Apa namanya, kesatuan ini sudah cukup disegani gitu ya.
Tidak hanya di tingkat nasional tapi juga tingkat global.
Nah, kemudian ada beberapa yang memang disampaikan oleh Panglima.
Yang tadi disampaikan oleh Mas Nugi bahwa persoalan politik identitas.
Nah, ini yang harus kita lihat secara lebih jauh. Gitu.
Dalam rentetan peristiwa selama beberapa hari terakhir misalnya.
Ada beberapa video yang cukup viral ketika ada.
Dari internal TNI gitu ya, ada prajurit-prajuritnya yang.
Apa bisa dikatakan.
Memberikan simpati begitu ya atau dukungan.
Iya, itu. Jadi secara etik memang itu tidak pas gitu ya.
Bagaimana ketika mereka menyambut kedatangan Rizik Syihab gitu.
Nah, di saat kemudian ketika kedatangan itu sendiri.
Menyusahkan banyak orang gitu. Bandara tertutup, kemudian orang harus turun dari kilo.

turun dari kilometer dua puluh lima ya kalau nggak salah ya
Jadi kemudian harus melawan arah pakai shuttle. Kita lihat di rekaman rekaman itu banyak penumpang penumpang yang terlambat.
Akhirnya banyak kacau balau di situ.
Nah, secara keamanan ada kegagalan lah.
Bagaimana mengantisipasi masa yang datang gitu ya.
Sehingga membuat bandara bisa dikatakan tersendat operasionalnya. Gitu.
Publik juga dirugikan.
publik juga dirugikan
Nah, kemudian kita kemudian juga ditunjukkan beberapa hal-hal yang ini masa PSBB masih sedang berlangsung.
Tapi kerumunan terjadi di beberapa titik yang kerumunan dari pendukung dari Habib Rizik Sihab gitu. Rizik Sihab gitu.
Jadi kita semua kemudian bertanya tanya, ini sebenarnya aparat keamanan bisa nggak sih menegakkan aturan-aturan?
kalau ini masih psbb tapi kemudian apa yang akan terjadi
PSBB, tapi kemudian bagaimana kelompok-kelompok tertentu ini bisa berkerumun tanpa ada tindakan yang cukup tegas gitu.
Nah, message-message dari Panglima TNI ini harusnya dilihat juga bisa jadi mengarah ke arah sana gitu ya.
Kita memang bertanya-tanya, tapi memang ada beberapa hal yang disampaikan oleh Panglima TNI.
Bahwa siapa pun yang mengganggu persatuan Republik Indonesia itu akan berhadapan dengan TNI.
Nah, kita juga melihat.
Dalam beberapa kurun waktu terakhir kan fenomena sayap kanan ini kan menguat di banyak tempat ya.
Mbak, tidak hanya di Indonesia gitu.
Nah, ini yang harus diwaspadai gitu. Bagaimana kelompok-kelompok itu kemudian bisa bertindak.
Menerabas hukum-hukum yang berlaku lah, hukum-hukum positif yang berlaku.
Naik motor konvoy tanpa helm misalnya, kemudian berkerumun di saat PSBB.
Akhirnya kan banyak kecemburuan-kecemburuan sosial yang terjadi gitu.
Bagaimana atlet-atlet itu yang selama ini tidak bisa berlaga.
Kompetisi sepak bola yang tidak bisa jalan, musisi musisi yang tidak bisa pentas karena dikhawatirkan menimbulkan kerumunan.
Nah, hal hal seperti ini yang memang kita lihat apakah ada kaitan nggak dengan pidato Panglima TNI.
Artinya apa yang kemudian disampaikan Panglima ini soal politik identitas,
Kemudian tidak ragu-ragu untuk turun itu tidak hanya ke pihak luar TNI.
Tapi juga ke dalam pihak TNI juga kalau kemudian ikut-ikutan dalam politik identitas begitu ya, Mas Revo.
Eva, betul.
Karena memang kan di beberapa case menguatnya politik identitas di tubuh TNI kan juga ada ya kasus-kasusnya.
Kita ingat ketika beberapa ada kasus istri salah satu komandan Korem itu juga di media sosialnya melakukan dukungan yang cukup terkait dengan politik identitas.
Sehingga membuat suaminya sebagai komandan Korem itu dicopot misalnya.
Itu kan panglima, apa maksudnya komandan gitu ya.
Nah, kemudian di level prajurit juga kita kemarin melihat ada beberapa case gitu.
Di TNI AU kemudian dia menerima sanksi 14 hari misalnya.
Ini message itulah yang kemudian kalau ke internal seperti itu, Mbak Eva.
Ke eksternal, ke luar TNI, ya siapa pun yang mengganggu persatuan dan kesatuan negara itu akan berhadapan dengan TNI.
Artinya yang harus ke pihak eksternal ini.
Menguatnya politik identitas ini harus tidak apa, maksud saya begini.
Berorganisasi, berserikat, berkumpul itu adalah hak dari setiap warga negara.
Akan tetapi ada batasan batasannya gitu kan, ada batasan batasan undang undang positif lain yang mengaturnya gitu.
Dalam masa karantina seperti sekarang, misalnya ketika PSBB masih berlangsung.
Tentu undang-undang karantina masih berlaku.
Artinya harus kebebasan berserikat, berkumpul dan sebagainya itu juga harus dibatasi oleh undang undang positif yang lain.
Baik, bahkan Panglima tuh sampai juga menyebutkan hidup TNI, hidup rakyat, NKRI harga mati.
Kalau kemudian tadi Mas Revo sempat mengatakan masalah kecemburuan sosial ini.
Apakah memang potensi itu untuk mengganggu rakyat begitu ya, untuk mengganggu NKRI?
Memang sampai dibaca oleh Panglima begitu, Mas Nugi?
Mas Ugi melihatnya bagaimana?
Ya, persoalannya sebenarnya adalah terkait dengan perlakuan yang tidak adil terhadap kelompok tertentu.
Dan memberikan privilege terhadap kelompok lain sebenarnya.
Jadi itu yang kemudian menimbulkan satu sikap tertentu terhadap pemerintah bahwa.
Kalau ternyata aturan-aturan yang sudah dibentuk selama ini itu tidak berlaku pada kelompok-kelompok tertentu.
Karena apakah itu misalnya terkait dengan persoalan identitas tadi ya misalnya.
Misalnya ya, saya menyebut orang Islam adalah paling besar di Indonesia.
Kemudian Habib adalah orang yang sangat dihormati bagi sebagian orang misalnya.
Sehingga menimbulkan apa namanya.
Sikap berlebihan ya terhadap tokoh tertentu.
Tapi ketika ada hukum, maka sebenarnya soalnya adalah apakah hukum itu bisa berlaku adil bagi semua orang.
Nah, ini yang tidak terjadi kan.
Nah, saya sebenarnya senang saja Pangli menyebutkan bahwa soalan satuan, kesatuan.
Tapi persoalannya adalah persoalan di lapangan.

Pihak-pihak otoritas tertentu yang punya wewenang.
Itu menerapkan aturan yang adil.
Dan kalau memang tidak adil, apakah ini artinya kita bisa menangkap sinyalemen bahwa
Oke, kalau tidak adil nanti TNI yang akan membuat adil begitu misalnya, Mas Revo.
Ya tentunya kalau misalkan masalah apa namanya.
Kalau dalam konteks kemarin ya, dalam penindakan penindakan ini kan.
Sebenarnya muaranya ke kepolisian ya gitu.
Tapi kenapa kemudian TNI, Panglima itu menggelar pidato seperti itu?
Saya rasa memang Panglima itu ingin memberi sinyalemen gitu kepada semua warga negara.
Supaya tetap menjaga satuan dan kesatuan.
Tanpa.
Terganggu oleh politik politik identitas.
Jadi politik politik identitas itu jangan sampai mengganggu persatuan dan kesatuan.
Karena kita melihat memang dengan menguatnya politik identitas ini.
Masyarakat juga kemudian terbelah gitu kan, Mbak Eva.
Politik identitas ini juga menjadi salah satu amunisi dalam berbagai kontestasi politik.
Dalam pilkada maupun dalam pilpres gitu.
nah ini juga terjadi
Tidak sehat sebenarnya.
Kemudian ada banyak juga kemarin apa namanya.
Opini opini yang muncul ketika kemudian politik identitas ini menguat.
Kemudian calon calon sosok sosok yang selama ini disebut sebut.
Sebagai salah satu kandidat kandidat dalam 2004 kemudian merapat.
Ini kan juga menjadi hal yang perlu kita cermati gitu ya.
Nah, karena kalau misalkan politik identitas ini diberi ruang.

Dalam sejarah kita ini kan berpotensi untuk memecah belah persatuan.
Memecah belah publik.
Nah, celakanya kan memang publik kita ini kalau sudah terpecah belah.
Menjadi tidak cukup sehat gitu dalam kehidupan bermasyarakat gitu kan.
Kita ingat betul lah ketika pemilu dua ribu.
Kemudian ketika pilkada DKI tahun dua ribu sembilan belas.
Kemudian Pilpres 2019.
Itu semua kita terpecah belah karena politik politik identitas.
Ini kita membaca TNI, Panglima TNI berpidato.
Pasti tidak lepas dari hal tersebut.
Oke, Mas Nugi, kalau kemudian tadi Mas Revo sempat mengatakan.
Ada hal yang kemudian berbeda dibanding pidato-pidato sebelumnya?
Panglima tidak didampingi oleh kepala staf masing-masing angkatan.
Kemudian didampingi oleh panglima panglima dari pasukan pasukan elitnya begitu.
Anda melihatnya seperti apa?
Memang ini sudah dikondisikan, ini adalah satu inisiatif dan seperti apa, Mas Nugi?
Saya kira mungkin Panglima memberikan satu sinyalemen yang keras ya.
Ya, masyarakat harus tidak boleh terbelah dengan satu isu-isu tertentu.
Nah, itu yang harus dijaga.
Tapi sekali lagi persoalannya adalah.
Masyarakat kan melihat secara telanjang saja apa yang terjadi sekarang di lapangan.
Sinyalemen yang keras dari Panglima TNI itu tidak punya dampak apa-apa.
Ketika eksekusi di lapangan itu tidak dilakukan secara adil.
Jadi dalam konteks Petamburan misalnya, walaupun sudah dibayar 50 juta,
Persoalan yang lain adalah apakah kerumunan itu akan jadi klaster baru.
Mengapa aparat tidak melakukan tindakan antisipatif ketika tahu bahwa ada kerumunan bakal datang?
Mengapa tidak ada tindakan yang tegas kepada kerumunan ribuan orang di Petamburan?
Dibandingkan dengan pedagang-pedagang kecil yang mereka jualan di lapangan.
Kemudian disuruh nyapu 1 jam, 2 jam, kemudian difoto, dipermalukan secara sosial.
Apakah itu terjadi di lapangan?
Nah, jadi menurut saya justru warga akan mempertanyakan ini secara terus-menerus.
Kepada pihak yang otoritatif.
Sementara Panglima akan menegaskan.
Uh,
Dia akan bersikap tegas ketika ada orang yang berusaha memecah belah ini.
Dan biasanya TNI itu akan muncul di saat saat krusial begitu ya.
Kalau kita ingat dulu misalnya demo, kemudian nanti akan ada marinir yang turun begitu.
Mas Revo, terakhir, Anda menerkanya setelah pidato yang keras ini akan seperti apa?
Ya, kita sih berharap kepolisian itu bisa apa ya, ini kan yang mengatakan TNI ya.
Tapi kan kita tahu bahwa dalam konteks keamanan dalam negeri.
Itu kuncinya ada di kepolisian.
Artinya memang law enforcement, penegakan hukum itu tetap ada di kepolisian.
Dan kita berharap kepolisian itu bisa bertindak lebih tegas.
sesuai dengan koridor koridor hukum yang berlaku
Sesuai dengan koridor koridor hukum yang berlaku.
Artinya kalau memang sekarang ini sedang berlaku yang tadi Mas Nugi sampaikan gitu ya.
Kalau ada yang melanggar naik motor nggak pakai helm ya ditilang.
Kira-kira seperti itu.
Kemudian berkerumun ketika masa PSBB juga ditilang.
Ada orang menggelar pernikahan, kita lihat itu ada orang menggelar pernikahan.
Dimarah-marahin gitu oleh polisi dan kemudian beredar di media sosial gitu.
Ketika polisi itu marah-marah.
Polisi kemudian juga memberikan apa namanya hotline, siapa yang melihat ada kerumunan tolong melapor gitu.
Semua ini yang sekarang ditagih oleh masyarakat, oleh kita semua bahwa hukum itu tidak pandang bulu.
Artinya kalau misalkan hukum itu bisa ditegakkan dengan baik kepada siapa pun juga.

Pasti kondisi itu akan lebih kondusif seharusnya ya.
Karena memang kunci dari membuat stabilitas itu adalah penegakan hukum.
Kita tidak perlu bicara tentang TNI ini kan.
Tupoksinya sebenarnya kalau misalkan ada ancaman dari luar gitu, dari apa namanya, dari eksternal, TNI yang turun.
Tapi selama ancamannya dari internal, itu separatis, maka ini adalah tupoksinya tugas dari kepolisian. Baik.
Kita akan tunggu sama-sama.
Semoga hukum tidak pandang bulu dan tercipta keadilan sehingga terjadi kestabilan di masyarakat.
Mas Revo dan juga Mas Nugi, terima kasih atas ulasannya untuk malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda, tetap bersama kami.